Alasan tempat penitipan kucing sudah tutup sehingga tidak ada yang bisa merawat kucingnya saat ditinggal mudik.
Aktivitas warga kampung ini tidak jauh dari persiapan Starling.
Dan Onkologi Medik FKUI RSCM.
Sebagai salah satu destinasi dunia yang cukup ternama gitu.
Pevoli putri tanah air hingga saat ini masih selalu berada.
Tidak sebanyak pemain-pemain Indonesia.
Bisa mendapatkan penghasilan hingga 10 juta rupiah per bulan.
Sebagaimana keputusan gubernur yang lalu.
Tak heran, tempat yang buka hingga dini hari ini selalu ramai pada saat weekend.
Jangan banyak-banyak, nanti baper ya kan.
Justru itu membuat anak anak U23 ini menjadi, aduh, kalau kalah gimana ya?